Risna Prahalabenta adalah pemain bertahan di Madura United. Ia baru masuk ke klub bola itu.
Akhir tahun lalu. Sebelumnya, ia bermain di Persik Kediri dan menjadi salah satu pemain andalan.
Bahkan pernah menjadi idola supporter Persikmania. Namun harapannya mengembangkan karir di dunia
Sepak bola terpaksa tertunda karena pandemi. Apalagi ketika PSSI memutuskan menunda kompetisi Liga 1.
Risna tak bisa lagi bermain sepak bola. Pihak Madura United memang masih rutin memberikan
Ia membuka kedai es susu coklat di Kota Kediri. Sepak bola dihentikan karena pandemi. Ya awalnya sih.
Nggak kepikiran apa-apa. Lalu selang waktu ada lihat iklan di.
Sosmed, ya akhirnya sama calon yang kebetulan kuliah di manajemen.
Mau buka usaha ini UMKM. Ya. Sebenarnya bukan hanya Risna yang harus banting setir mencari pekerjaan.
Lain di luar bermain sepak bola. Mengutip cnnindonesia.com, banyak pemain Liga 1 yang terpaksa
Menjadi pedagang beras, membuka warung kopi, bahkan bekerja sebagai tenaga keamanan demi bertahan hidup.
Ketua PSSI Muhammad Iriawan menyatakan prihatin dengan kondisi itu. Ia juga menyadari keuangan PSSI.
Dan klub-klub sepak bola sangat bergantung pada sponsor dan hak siar. Kembali ke liga ini sulit.
Kita juga tidak ada sponsor, hak siaran tidak ada, klub juga sama gitu ya. Jadi hanya kita sebatas.
Komunikasi dengan asosiasi pemain, ini bagaimana solusinya. Ya hanya paling-paling itu. Apa yang mau
Kita berbuat. Nah, paling kita mau sampaikan mudah-mudahan liga ini bergulir. Kita hanya berharap, berharap.
Terus ke pihak kepolisian, pemerintah agar liga ini bisa bergulir. Iriawan juga menyayangkan sikap
Kepolisian yang tidak memberikan izin keramaian sebagai salah satu syarat bergulirnya liga.
Padahal menurutnya PSSI telah menyiapkan sejumlah protokol khusus untuk liga, di antaranya dengan menggelar kompetisi tanpa penonton.
Merekomendasikan kompetisi Liga 1 dikonsentrasikan di Pulau Jawa. Tim Liputan CNN Indonesia.